Meski begitu, penerimaan pajak bulan Mei sampai Desember 2022 berpotensi melambat akibat normalisasi harga komoditas.
Pemerintah mencatat penerimaan pajak Januari sampai dengan April 2022 sebesar 567,7 triliun rupiah yang disokong oleh peningkatan harga komoditas.
Sektor yang langsung terpengaruh oleh pergerakan harga komoditas seperti sawit, batubara, tembaga, nikel, migas mencatat pertumbuhan penerimaan lebih tinggi dibandingkan dengan sektor lain.
pemerintah mencatat penerimaan pajak januari hingga april dua ribu dua puluh dua sebesar lima ratus enam puluh tujuh tujuh triliun rupiah yang disokong oleh peningkatan harga komoditas
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, pada periode Mei sampai akhir tahun, pertumbuhan penerimaan tidak akan secepat pertumbuhan periode Januari sampai dengan April 2022 karena ada normalisasi harga komoditas.
Meskipun otoritas pajak percaya diri, basis penerimaan akan terus meningkat sejalan dengan pemulihan ekonomi.
Namun tetap mayoritas adalah dijelaskan oleh kegiatan sektor-sektor yang tidak langsung terpengaruh komoditas.